Sampaikan juga salam Mama untuk dia.
Jadi sekarang kakak sudah berhasil merebut hati si tua bangka itu.
Iya, ini semua juga berkat pembantu itu.
Dia bilang ke kakak kalau ibu mau datang ke kamar ini tiba-tiba.
Jadi kakak pikir kakak kasih kejutan ke ibu.
Hari ini lebih baik dari hari kemarin, Ma.
Yuk minum dulu.
Gimana keadaannya Yulia?
Imam, Yulia itu kan termasuk gadis yang baik, ya kan?
Ma, bukannya dulu Mama tidak suka sama dia.
Iya, Mama kan sudah bilang sama kamu kalau dulu Mama tuh salah duga sama dia.
Jadi wajar kalau kita salah menilai orang.
Mama tuh dulu terlalu kejam loh sama dia.
Sampai mengira dia yang enggak-enggak.
Sebenarnya ada kejadian apa?
Yang bisa merubah pikiran mama terhadap dia.
Sayang, kadang Allah menciptakan sesuatu yang baik dan indah pada saatnya.
Supaya kita bisa membuka mata.
Karena itulah makanya Mama merubah penilaian Mama terhadap Yulia.
Imam, ternyata Yulia itu gadis yang soleh loh.
Terkadang pun saya salah menilai dia.
Sebenarnya Julia itu adalah wanita yang cantik.
Dia selalu ada di sisi saya pada saat saya membutuhkan dia.
Lantas, kenapa kamu gak segera?
Segera apa maksud Mama?
Ya, segera menikahi dia.
mama benar berpikir kayak gitu
Kayak gitu.
Dengan nama Allah, Mama merestui pernikahan kalian.
Jadi sekarang kakak sudah berhasil merebut hati si tua bangka itu.
Iya, ini semua juga berkat pembantu itu.
Dia bilang ke kakak kalau ibu mau datang ke kamar ini tiba-tiba.
Jadi kakak pikir kakak kasih kejutan ke ibu.
Kulah pati diheureyan. Permainan musik paman kamu indah sekali ya.
Iya, talenta Paman memang luar biasa. Saya bangga sekali sama beliau.
Sebetulnya siapa sih dia?
Paman Abdullah adalah sepupu jauh ibu yang sudah saya anggap seperti ayah saya sendiri.
Paman Abdullah buta sejak lahir.
Tapi mata batinnya sangat tajam.
Paman sekarang tinggal di desa seberang dan mengajarkan musik kepada anak-anak sekolah.
Oh iya, Paman insya Allah mau naik haji.
Kamu sudah pernah menceritakan.
Kepada paman kamu soal rencana pernikahan kita.
Kalau gitu tunggu apa lagi?
Kamu saja ya yang bilang sama paman.
Kang, saya masuk dulu ya. Mau bikin teh.
Bagus sekali, Paman.
Paman, Saskia bilang Paman akan berangkat naik haji.
Allah memberi rezeki, paman bisa menunaikan ibadah haji tahun ini.
Saskia kan sudah Paman anggap seperti anak Paman sendiri.
Dan Saskia menganggap paman adalah sosok ayah baginya.
Iya, memang benar atuh.
Kamu ngomong begitu pasti ada sesuatu yang mau dikatakan ya?
Saya ingin menikahi Saskia.
Apa saya mendapat restu dari paman?
Kalau sampai Saskia jatuh hati, itu artinya kamu laki-laki spesial.
terima kasih paman
Benar terjadi. Si
Tidak mau menikah.
Dan mengatakan semua ini.
Kamu telah berbuat.
Begitu banyak kebaikan.
Aku tidak akan.
Membiarkan begini saja.
Aku tidak akan.
Melupakan begitu saja.
Mau nikah sama adek lo.
Tapi itu nggak benar-benar terjadi kan, Bang?
Maksud Ardi, Bang.
Apa yang mesti kita lakukan?
Untuk menyingkirkan Aditya, Bang.
Lu tahu nggak?
Harimau mau menangkap mangsanya.
Kalau harimau itu
Mau menangkap mangsanya.
Dia akan berusaha.
Dan memakai trik-trik yang sangat jitu.
Dan kalau perlu.
Dia bergabung dengan mangsanya itu.
Kalau ada kesempatan.
Mangsanya itu dari belakang.
Lu harus berusaha.
Seakrab mungkin sama si Aditya.
Harus masuk ke kehidupan si Aditya.
Dan kalau si Aditya tidak curiga sama lu, Di.
Baru lu bertindak.
Terkam dia dari belakang.
Hah? Gimana jitu kan?
Sekarang Ardi baru ngerti, Bang.